1 Oktober 2022 menjadi sejarah kelam bagi dunia sepak bola tanah air.
Kerusuhan pasca laga Arema FC kontra Persebaya merenggut nyawa 135 orang.
Tembakan gas air mata yang menyebabkan kepanikan dan desak-desakan.
Diduga menjadi penyebab utama jatuhnya banyak korban.
Saya rasa di G13 itu semacam kuburannya adik-adik saya, Mas.
Saya menyampaikan duka cita yang mendalam atas meninggalnya 129 orang.
Saudara-saudara kita dalam tragedi sepak bola di Kanjuruhan, Malang, Jawa Timur.
Selepas wasit meniup peluit panjang, beberapa suporter masuk ke lapangan.
Untuk meluapkan kekecewaan dan memberi semangat kepada pemain.
Tak ada kekerasan di sini.
Terlihat Kapten Arema Johan Alfarizi sempat berangkulan dengan beberapa supporter sambil menangis.
Pitch invasion memang merupakan salah satu tradisi di Aremania.
Baik menang ataupun kalah, para supporter memang kerap turun ke lapangan usai pertandingan.
Tak lama kemudian supporter yang masuk semakin banyak dan situasi makin panas.
Tak lama aparat keamanan mulai memukul mundur para supporter dan menembakkan gas air mata.
Laga malam itu memang tidak biasa.
Penelusuran tim CNN Indonesia menemukan sejumlah kejanggalan.
Kejanggalan pertama adalah jumlah pengamanan.
Menurut sesepuh salah satu kelompok supporter Aremania, Irawan Sasmito.
Pengamanan pada malam itu lebih banyak dari biasanya.
Menurutnya pengamanan malam itu sama seperti 2018 lalu.
Ketika itu kerusuhan juga terjadi dan menyebabkan satu orang supporter tewas.
Keamanan memang lebih intens lah.
Kendaraan-kendaraan dari BKU polisi, BKU dari TNI.
Ya seperti itu.
Ini kayaknya lebih banyak.
Dari keterangan pers Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo,
Panitia meningkatkan pengamanan karena pihak penyelenggara tetap ingin melaksanakan pertandingan pada malam hari.
Melakukan persiapan untuk melakukan pengamanan.
Dengan melaksanakan berbagai macam rakor.
Menambah jumlah.
Dari yang semula 1.073 personel menjadi 2.034 personel.
Lantas untuk apa pengamanan disiapkan sebesar itu?
Padahal panitia pelaksana tahu jika supporter Persebaya sudah dilarang hadir.
Kejanggalan kedua adalah mengapa pihak Brimob menembak gas air.

Padahal supporter yang rusuh ada di lapangan.
Dari video amatir yang kami dapat, terlihat personel Brimob menembak ke arah tribun berkali-kali.
Tembakan gas air mata ke arah tribun membuat kepanikan luar biasa.
Para supporter kemudian berebut untuk keluar sehingga justru menyebabkan banyak korban tewas karena terhimpit dan terinjak.
Prinsip di sini. Di sini kan enggak.
jika teman tunjuk di mana mana lalu di bij shrimp
bumaan masalah mereka juga diajar
Ya, semua diajar. Orang yang di tribun aja paling pingin nonton video-video aja.
Tribun VIP. Flare.
Adalah kembang api suar yang menghasilkan cahaya terang tanpa ada ledakan.
Sebagai informasi, tribun VIP biasanya diisi oleh keluarga atau kerabat pemain.
Pejabat daerah, dan polisi.
Yang aneh itu ada flare, tapi nyalanya di VIP.
Tahu kan dilemparkan di depan band itu.
Kerumunan polisi itu kan, segala pemain masuk semua tuh ada asap tuh.
Lempar dari mana? Dari VIP.
Satek jumblek dari dulu sampai sekarang nggak pernah tahu saya.
Yang ada Tribun Selatan, Tribun North, Skor.
Di 10, di 14, 13.
Tribun-tribun ekonomi itu biasanya nge-flare. Nah, itu kan akhirnya bereaksi semua.
Tahu apa itu memang kodenya untuk.
Kisruh ya nggak tahu. Memang.
Alam, tapi memang kenyataannya.
Kok aneh di VIP ada flare gitu.
Kami juga mendapat gambar pengamanan sebelum masuk stadion.
Bahkan air minum dalam kemasan pun harus dipindah ke plastik.
Agar tidak ada botol di dalam stadion.
Sehingga cukup aneh jika ada flare lolos ke dalam stadion.
Keanehan keempat adalah adanya anggota kepolisian.
Yang menutup pintu 13 saat pertandingan akan usai.
Tim CNN Indonesia mewawancarai seorang supporter Aremania.
Yang kebetulan melintas saat pintu akan ditutup.
Angga selamat karena sudah keluar sebelum pintu ditutup.
Namun Angga tak akan lupa pertandingan malam itu.
Yang merenggut nyawa dua orang temannya.
Turun itu di pintu.
Itu ada anak naik.
Tapi sama polisinya pertama nggak boleh.
Terus anaknya mau, gak tahu ya, mau foto.
Foto atau gimana, nggak tahu.
Terus polisinya bilang gini.
Silakan kalau mau masuk.
Itu di pintu itu ada berapa orang ya polisinya ya?
Dua atau tiga gitu loh.
Polisinya ada segitu.
Juga ada pihak panpel yang pakai rompi juga ada.
Kalau ciri-cirinya orangnya pakai topi.
Topi polisi lah.
Itu terus perutnya agak buncit.
Orangnya agak besar.
Kalau raut wajahnya lupa.
Temuan mengenai sederet kejanggalan yang menyertai tragedi Kanjuruhan ini.
Kemudian kami diskusikan dengan pengamat sepak bola Amal Ganesa Warga Negara.
Menurutnya Kanjuruhan adalah buah dari kesalahan prosedur bertahun-tahun.
Saya tidak ada masalah dengan menambah jumlah personil keamanan yang banyak.
Pertandingan yang high risk tapi supporter sebelahnya nggak datang.
Itu kan bagus malah antisipasi kan.
Antisipasi kalau ada apa-apa.
Cuman ya balik lagi sebenarnya ada masalah di knowledge.
Segi pengalaman dan pengetahuan tentang cara menangani massa.
Dalam pergelaran olahraga kayak begitu.
Kalau saya meyakini itu, Mas, bukan masalah personilnya banyak atau kecil.
Ini masalah knowledge.
Saya pernah nonton derby.
Derby yang sangat keras, sangat atmosfernya tegang itu ya.
Saya udah pernah nonton.
Jadi mereka tuh mikirin inflow.
Bahkan mikirin dari mana supporter akan masuk.
Gimana, dari mana dan di titik mana supporter akan keluar.
Oke, kalau di titik ini kita kasih A, B, C.
Misalnya, oh di sini harus ada jalur transportasi untuk biar massa nggak berkumpul gitu-gitulah.
Jadi sebenarnya sama, supporter sepak bola di dunia ini tuh sama.
Cuman yang beda itu yang mengontrol mereka.
Kini meski kasus hukum masih belum usai.
Pemerintah telah memutuskan untuk melanjutkan kembali pelaksanaan Liga 1 tanpa suporter.
Kembali bergulirnya Liga 1 ini disayangkan Aremania.
Pasalnya, penanganan kasus tragedi Kanjuruhan hingga kini belum memberi keadilan bagi para korban.
Menurut salah satu Aremania, Udin Muharto, tragedi Kanjuruhan harus diusut tuntas dahulu sebelum melanjutkan pelaksanaan Liga 1.
Agar peristiwa serupa tak terjadi lagi di masa mendatang.
Tim CNN.
Indonesia, Jakarta.
tim cnn indonesia jakarta